Bus menjadi salah satu pilihan calon pemudik untuk pulang ke kampung halaman.
Selain harganya yang terjangkau dengan fasilitas yang tak kalah lengkap dengan moda transportasi umum lainnya.
Para penumpang pun bisa leluasa turun di beberapa titik pemberhentian.
Jadi tidak perlu kalau misalnya naik pesawat kan harus di bandara gitu, nggak mungkin.
Nggak mungkin ada terminal di atas.
Nah, kita akan pantau suasana mudik di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Ini sudah ada Naufal.
Saya lihat Anda di Pulau Gebang ya.
Pulau Gebang ini menjadi salah satu terminal yang paling besar bahkan di DKI Jakarta.
Dan ini macam-macam, ada yang ke Jawa, ada yang Sumatera.
Nah, kalau tadi kereta api sudah pada nginep-nginep nih pemudik, bagaimana dengan di Pulo Gebang, Noval?
Oke, selamat pagi Iqbal dan juga Dea.
Saat ini saya sudah berada di Terminal Pulo Gebang.
Dan tepatnya saya berada di lokasi kedatangan.
Dan saya ingin mengajak Anda untuk melihat sedikit situasi.
Terkini di pukul 4 pagi.
Dan memang di lokasi kedatangan ini tidak banyak dipadati oleh penumpang.
Karena memang proses keberangkatan dari pemudik ataupun Terminal Pulau Gebang sendiri akan dimulai pada pukul 6 pagi.
Jadi di pukul 6 pagi sampai pukul 8 pagi itu akan dilaksanakan keberangkatan menuju Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Dan pukul 8 pagi hingga pukul 12 siang akan dilaksanakan perjalanan menuju ke Pulau Sumatera.
Dan jam 12 siang.
Menuju ke malam hari akan dilakukan perjalanan ke arah Jawa Tengah dan juga beberapa daerah lainnya.
Namun untuk di jam 5 sore akan dipadati oleh para pemudik yang ingin menuju ke arah Jawa Tengah.
Dan memang untuk Terminal Pulo Gebang sendiri sudah menyediakan sebanyak 101 PO yang terdiri dari 1.500 armada untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri atau arus mudik pada tahun

Kelas eksekutif kelas paling banyak diminati oleh seluruh penumpang.

dan juga kita ingin melaksanakan arus pudik dua ribu dua puluh tiga menggunakan bis tentunya
Sebagai contoh, jika kita ingin melakukan perjalanan mudik menggunakan bus ke arah Semarang ataupun Jogja dengan tarif normal seharga Rp200.000.
Di tanggal 18 April ini harga tiket.
Artinya Anda harus mengeluarkan kocek atau uang sebesar Rp400.000 untuk bisa menggunakan bis di arus mudik pada tahun ini.
Dan juga pihak terminal Pulo Gebang memastikan bahwa seluruh kendaraan bis yang digunakan untuk arus mudik pada tahun 2023 dipastikan sudah melaksanakan rem cek.
Jadi sehingga perjalanan mudik pada tahun 2023 Anda dipastikan aman dan juga nyaman.
Dan terkait jumlah pemudik, jika kita melihat update pada tanggal 17 April 2022.
Sebanyak 259 bus dengan rincian 2.703 penumpang.
Dan jika kita akumulasi dari tanggal 14 April 2023 sampai 17 April tadi,
Sebanyak 9.000 lebih penumpang sudah diberangkatkan oleh Terminal Pulo Gebang yang berada di Jakarta Timur.
Dan juga ada pun mudik gratis yang baru akan dilaksanakan pada tanggal
April hari ini, Iqbal dan juga Dea, jadi di pukul 6 pagi nanti akan dilaksanakan mudik gratis.
Dan pihak Terminal Pulau Gebang sudah menyediakan 103 bus mudik gratis yang disediakan mudik gratis ini oleh pihak Kementerian Perhubungan.
Dan sudah terdaftar sebanyak 5.000 penumpang.
Nah, dan memang ketika saya sudah berkomunikasi dengan salah satu petugas yang ada di Terminal Pulau Gebang.
Itu puncak arus mudik akan terjadi.
Pada tanggal 18 sampai 19 dan juga 20 April 2020.
Nah, untuk mengetahui lebih dalam, saya akan mengajak Iqbal dan juga Dea kepada pemirsa juga.
Untuk berkomunikasi dengan salah satu petugas yang sedang bertugas pada malam ini, yaitu Pak Bonari.
Alhamdulillah sehat, Mas.
Alhamdulillah. Oke Pak, aku mau dikit tanya nih terkait persiapan apa aja sih yang telah dilakukan oleh petugas di Terminal Pulo Gebang.
Untuk menghadapi arus mudik tahun 2021.
Baik, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa CNN seluruh Indonesia, selamat menjalankan ibadah bulan suci Ramadan.
Baik, untuk terkait dengan persiapan pengelola Terminal Terpadu Pulo Gebang Cakung Jakarta Timur ini.
Menyangkut dengan mudik Lebaran tahun 1444 Hijriah tahun 2023 kita sudah biasa.
Seperti tahun lalu kita sudah persiapkan.
Di antaranya ramcek, yaitu pemeriksaan kendaraan atau kelaikan jalan yang akan melakukan perjalanan mudik ke daerah masing-masing.
Di antaranya pemeriksaan seluruh kelaikan jalan.
Apabila terdapat kendaraan yang tidak laik jalan, tidak akan diberangkatkan dari Terminal Terpadu Pulo Gebang yang kita cintai ini.
Terkait jumlah personil, Pak. Jumlah
Ditugaskan dalam arus mudik pada tahun 2023 itu ada berapa sih Pak pada tahun ini?
Baik, menyangkut personil yang bertugas di Terminal Terpadu Pulo Gebang ini.
Petugas internal berjumlah 92 orang, terdiri dari petugas Dinas Perhubungan.
Dan rekan-rekan dari security ada juga yang diperbantukan dari TNI Polri.
Sejauh ini bagaimana pelaksanaannya, Pak? Lancarkah?
Atau ada kendala.
Untuk kelancaran mulai tanggal 14, 15, 16, dan 17, 3 hari 4 hari terakhir ini semuanya berjalan lancar.
Artinya walaupun ada peningkatan calon penumpang atau calon pemudik, kita sudah sangat biasa.
Seperti tahun lalu, tidak ada kendala yang berarti.
Baik, terima kasih Pak Bodaris.
Selamat bertugas kembali Bapak-bapak semua.
Selamat menjalankan ibadah puasa.
Terima kasih, Bapak.
Ya, jadi seperti itu Iqbal dan juga Dea, dan juga pihak Terminal Pulo Gebang juga menyediakan penginapan.
Bagi para pemudik yang merasa menunggu lama untuk melakukan perjalanan mudik.
Anda bisa menggunakan penginapan yang disediakan yang memang tersedia sebanyak 17 kamar dengan rincian.
Kamar laki-laki dan juga 8 kamar perempuan.
Dan tarifnya cukup murah sekali karena Rp15.000 per 12 jam.
Tapi dengan syarat Anda harus memiliki tiket.
Dan juga KTP.
Kembali ke studio Iqbal dan juga Dea.
Wow, bisa menunggu sambil menginap dengan tarif Rp15.000 per 12 jam.
Tapi memang terbatas ya kamarnya.
Jadi jangan kesempatan.
Apalagi tidak punya tiket, mau coba-coba untuk nginep di sana.
Betul sekali. Terima kasih Noval sudah melaporkan langsung dari Terminal Pulo Gebang di Jakarta Timur.